Kita ke informasi lain, fenomena Citayam Fashion Week masih menjadi perhatian publik.
Berbeda dengan acara Fashion Week pada umumnya, Citayam Fashion Week diikuti oleh para anak muda yang berasal dari Citayam, Kabupaten Bogor, dan sekitarnya.
Mereka datang ke kawasan Dukuh Atas Jakarta Pusat untuk menampilkan style yang mereka buat sendiri.
Saat ini Citayam Fashion Week masih menjadi sorotan publik.
Banyak anak-anak muda yang berkumpul dan beradu gaya dengan fashionnya masing-masing yang unik.
Lalu seperti apa penampilan dan juga cara pemilihan gaya berbusana dari para remaja di Citayam Fashion Week ini?
Area Dukuh Atas Sudirman, Jakarta.
Jakarta Pusat masih terlihat ramai dipadati oleh anak-anak muda yang berasal dari Sudirman, Citayam, Bojonggede, dan Depok atau biasa disebut SCBD.
Mereka nampak mengenakan pakaian atau outfit yang bergaya nyentrik dan unik.
Beragam pakaian, sepatu, dan aksesoris yang mereka padupadankan berhasil mencuri perhatian masyarakat.
Kini Citayam Fashion Week mendapat dukungan dari beberapa brand.
Termasuk melalui ragam koleksi fashion di platform e-commerce.
Jaket, rantai, baju putih, celana coklat, sepatu hitam, tas hitam, Kak.
Widih, keren loh ini loh.
Lo bisa nggak kasih tahu sama kita gitu ya, gaya lo tuh hari ini apa aja nih?
Jaket bunga, baju kuning, celana lepis, sepatu putih. Oh.
Bonge nih. Gimana, Nge? Kasih tahu dong sama teman-teman.
Gaya lo hari ini tuh kayak gimana nggak?
Topi, jaket, sama baju putih, sama celana, sama sepatu.
Biasanya tuh belanja barang-barang keren gitu ya, outfit yang lo pakai ini tuh di mana sih?
Soalnya ada racun Sopi Citaim, Kak.
Emang ada apaan di Rajun Shopping Citayam ini?
Iya benar Kak, baju-bajunya kece, soalnya ada promo baik banget.
Tidak hanya konten kreator yang terkenal.
Koleksi fashion Racun Shopee Citayam juga menjadi pilihan bagi para anak muda yang ingin ikut bergaya di ajang tersebut.
Di antaranya yaitu Ocol, remaja asal Bojonggede, Bogor, dan Farhan asal Bekasi.
Topi, kacamata, kemeja, tas, celana lepis.
Oh, Shopee. Kenapa tuh alasannya?
Terus banyak pilih-pilihan juga.
Gue pakai jaket baseball.
Oke, boleh dong diputar dong. Set, set.
ada celana jeans abu abu

Dan kaos. Oke.

Busana yang unik mencerminkan tingginya tingkat kreativitas dari para anak muda di Citayam.

Hal ini terus didukung oleh berbagai pihak.
Seperti pemerintah, masyarakat sekitar,
Dengan adanya fenomena Citayam Fashion Week ini,
Diharapkan tidak hanya dapat menjadi wadah bagi anak muda.
Untuk berekspresi melalui fashion saja.
Namun juga dapat ikut berkontribusi.